Kita beralih ke kasus korupsi pengadaan Al-Quran di Kementerian Agama.
Kericuhan terjadi saat sejumlah pendukung Fad El Fouz alias Fad Arafik.
Mengepung mobil KPK yang membawa Fuad menuju rumah tahanan.
Penahanan Ketua DPP Golkar Bidang Pemuda dan Olahraga Fadel Fauz.
Terkait kasus korupsi proyek pengadaan Al-Quran di Kementerian Agama.
Kericuhan terjadi saat tersangka dugaan korupsi pengadaan Al-Quran.
Dan Laboratorium MTS Fad El Faus keluar sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Fad keluar dengan rompi tahanan KPK berwarna oranye.
Dikawal sejumlah petugas KPK, Fad digiring masuk ke mobil tahanan yang menunggu di lobi.
Namun sejumlah orang berupaya menghalangi.
Mereka berteriak dan mengepung mobil KPK.
Polisi pengamanan objek vital berusaha menghalau pendukung.
Dan mobil tahanan akhirnya bisa melaju membawa Fad ke rutan.
Dalam dugaan korupsi Al-Quran, Fad disebut menerima uang sekitar 3,4 miliar rupiah.
Diduga sebagai imbalan dalam pemulusan proyek pengadaan tersebut.
Sebelumnya, Fad datang ke KPK pada pukul 10.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah,
KPK membuka lagi kasus ini setelah vonis dijatuhkan kepada dua terdakwa 5 tahun lalu.
Mereka adalah mantan politisi Golkar Zulkarnain Djabar dan putranya Dendi Prasetya.
Zulkarnain divonis 15 tahun penjara, sementara anaknya divonis 8 tahun.
Dalam vonis hakim, Zulkarnain dan Dendi bersama-sama dengan Fad.
Telah mengintervensi pejabat Kementerian Agama.
Mereka meminta kementerian memenangkan PT Batu Karya Mas.
Sebagai pelaksana proyek pengadaan laboratorium komputer Madrasah.
Sanawiyah tahun anggaran 2011.